Kita ke informasi lain, ribuan buruh yang tergabung dalam Aliansi Buruh Banten Bersatu.
Mensweeping sejumlah pabrik di kawasan industri Manis Jati Uwung, Kota Tangerang, Banten, Rabu siang.
Aksi ini digelar guna menghentikan paksa buruh yang masih bekerja.
Untuk turut dalam aksi turun ke jalan menolak Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Para buruh menilai Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja yang akan disodorkan pemerintah kepada DPR RI.
Tidak mensejahterakan buruh dan justru memberikan ruang penindasan pengusaha kepada buruh.
Untuk itu, buruh mengancam akan melumpuhkan DPRD Kota Tangerang.
Meminta anggota dewan menyampaikan aspirasi penolakan mereka kepada DPR RI ataupun pemerintah pusat.
Usai melakukan sweeping, buruh melanjutkan aksi mereka dengan melakukan long march menuju perempatan Daan Mogot.
Untuk melakukan mimbar bebas dan diakhiri dengan aksi di kantor DPRD Kota Tangerang, Banten. Rencana kita bersama bahwa seluruh pekerja, buruh yang ada di Kota Tangerang, kita turun ke jalan untuk menyuarakan penolakan terhadap Omnibus Law Ketenagakerjaan yang memang sangat.